Ngapain lu dateng-dateng muka lu manyun?
Saya baru dipecat, Pok.
Apa? Kang Amin dipecat?
Kang, kenapa Akang jadi seneng?
Kalau kita senang di atas penderitaan orang itu.
Lah kan itu kagak boleh.
Ngapa lu jadinya seneng?
Jadi, emak marahin istri saya juga?
Untung saya nggak ada di rumah.
Kok untung, Pak?
Ya kalau saya ada, saya pasti dimarahin juga.
Nanti saya main ke rumah ya.
Kamu seneng ya lihat orang kaget?
Bercanda kamu itu bahaya tahu.
Hari ini udah 15 kali kamu klakson tatetot begitu.
Kalau ada yang jantungan, terus mati gimana?
Gue udah belajar bahasa Mandarin nih.
Jadi lowongannya cuma buat warga lokal.
Gara-gara itu warga lokal protes.
Ya udah Gun, nggak apa-apa.
Makasih ya, Bang Ojak.
Ntar kalau bajunya udah kelar dijahit.
Saya ngantar kemari, Pak.
Nanti kamu aja yang kasih.
Emang kenapa, Pak?
Ah, kamu kayak gak kenal istri saya aja.
Bapak sudah tahu.
Kata Bang Ojak.
Bajunya lagi dibawa ke tukang jahit.
Masa ibu pakai baju tambalan?
Nanti ibu disangka pengemis lagi.
Bu, udah deh.
Nanti Bapak beliin yang baru.
Asal ibu jangan ribut ribut lagi ya.
Beli baju baru.
Nanti kalau ada bunga kita dicecein lagi.
Tapi saya kerja belum sebulan.
Kok udah dapat gaji, Pak?
Itu gaji pertama kamu sekaligus gaji terakhir kamu.
Selama kamu jadi supir.
kamu harus berpikir
Kamu lebih.
Telepon.
mencapai gaji yang terakhir
Bercanda yang membahayakan. Baru.
bagaimana kamu bisa mencapai gaji yang terakhir
tidak ada ide
Ya, Pok? Pur.
Jadi supir di Batam.
John jadi tukang ojek yang pakai seragam, pakai aplikasi.
Kalau ojak mah nggak tahu. Masa saya harus jadi tukang ojek terus seumur hidup?
Tisna, ngapain lu pusingin sih? Udah, jalanin aja apa yang ada.
Rezeki mah gak bakal ketuker, gak bakal ke mana-mana.
Saya baru dipecat, Pok.
Apa? Kang Amin dipecat? Alhamdulillah.
Kang, kenapa Akang jadi senang?
Aku.
kata pak amin
Kata bapak saya, kalau kita senang di atas penderitaan orang itu nggak boleh.
Lah kan itu kagak boleh. Ngapa lu jadinya seneng?
Yang, nih, bajunya Bu Nur udah rapi.
Tapi Tati takut Bu Nurnya marah gara.
Gara bajunya dimodifikasi.
Udah tenang aja, di rumahnya Bu Nur udah ada Pak Sopian.
Pak Sopian kan takut sama Bu Nur.
Nah makanya biar takutnya bareng-bareng. Ya.
Kang Amin, Kang Amin jangan menyerah.
Nanti kan bisa dapat pekerjaan lagi.
Kang Amin mau ke mana?
Mana?
Mau ke rumah Neng Rika.
Si Amin, Tis.
Mau ke mana, Kakak?
Kebetulan saya mau ke rumah Neng Rika.
Mau makan bakso dulu.
Kakak Amin mau temenin Rika.
Saya baru dipecat.
Kalau Rika yang traktir, mau kakak?
Bajunya udah bagus.
Sekali lagi, Bu.
Ternyata jadinya bagus ya.
Tapi ini buat Potati aja.
Itu artinya ibu tidak menghargai Bang Ojak sama Potati.
Udah, bajunya diambil aja.
Ibu bukannya indah menghargai.
Tapi Bapak kan janji.
Mau beliin ibu baju yang baru.